Dalam kapasitasnya sebagai otoritas moneter,
Bank Indonesia mempunyai fungsi utama.
Yaitu mencapai dan menjaga kestabilan nilai rupiah.
Berikut rangkaian peristiwa Bank Indonesia.
yang berhasil direkam selama tahun 2018.
Di Yogyakarta diselenggarakan Bank Indonesia Annual Investment Forum.
Yang bertujuan untuk menetapkan keputusan investasi.
Dengan jangka waktu minimal 1 tahun ke depan.
Dalam rangka pengelolaan cadangan devisa.
Pada bulan Februari diadakan dua penandatanganan MOU.
Yang pertama, antara BI, Kemenkeu, OJK, dan BNP 2 TKI.
Kedua, antara BI dan Kemendagri.
Dalam rangka mendukung penerapan nomor induk kependudukan,
Bank Indonesia mendapat kesempatan.
Untuk bertindak sebagai Chairman Islamic Financial Services Board.
Dan menjadi tuan rumah IFSB Annual Meeting.
Kegiatan tersebut diselenggarakan bulan Maret.
Dan dihadiri oleh 44 negara anggota IFSB.
Di bulan April, Bank Indonesia menerima penghargaan.
Buku Laporan Perekonomian Indonesia 2004.
Dalam menyikapi perekonomian ke depan.
Dua rapat koordinasi dengan pemerintah pusat dan daerah.
Dan yang kedua diselenggarakan di Jakarta.
Bahwa pertumbuhan ekonomi suatu negara itu penting.
Tidak kalah pentingnya adalah menjaga inflasi.
Sistem Clearing Bank Indonesia generasi kedua.
Apabila sebelumnya layanan transfer dana melalui clearing
Saat ini, pelayanan ditambah menjadi 5 kali.
Dan 16.15 Waktu Indonesia Barat.
Mengabdi selama 33 tahun di Bank Indonesia.
Dilantik sebagai Deputi Gubernur Bank Indonesia.
bertempatan dengan hud ri jakarta ke empat ratus delapan puluh delapan
Meresmikan kantor perwakilan wilayah DKI Jakarta.
Terkait penerapan standar internasional.
Dari Badan Sertifikasi Internasional.
Sebagai perwujudan dari program strategis nomor 17,
Untuk menciptakan reputable central bankers.
Serta dapat menjadi pemimpin ekonomi masa depan bangsa.
Dalam mendorong percepatan pembangunan infrastruktur energi.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Diresmikan Forum Sistem Pembayaran Indonesia.
Yang bertujuan untuk meningkatkan koordinasi.
Dalam mengembangkan sistem pembayaran di dalam negeri.
Membahas permasalahan pembiayaan pembangunan khususnya infrastruktur.
Terutama dalam menghadapi gejolak ekonomi global saat ini.
Bertepatan dengan Hari Kesaktian Pancasila.
Bank Indonesia resmi membuka kantor perwakilan.
Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Barat.
Yang bertujuan untuk mengoptimalkan kontribusi sistem keuangan syariah.
Bank Indonesia bersama dengan pemerintah pusat dan Pemda Yogyakarta.
Dalam upaya mempercepat peningkatan daya saing sektor industri dan pariwisata.
bank indonesia telah melakukan pengajian
Juga dilakukan pada 16 November 2015.
Diharapkan kebutuhan perkembangan pasar Indonesia.
Dan kegiatan sistem pembayaran nasional berlangsung aman dan lancar.
Bank Indonesia menggelar pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Sinergi untuk percepatan transformasi.
Menyampaikan bahwa di tengah tantangan perekonomian yang dihadapi,
Diperlukan upaya pembenahan dan penguatan terhadap struktur ekonomi Indonesia di berbagai aspek.
Di awal bulan Desember, Bank Indonesia menyelenggarakan seminar dan workshop.
Yang mengangkat tema peran pasar modal dalam stabilitas sistem keuangan.
Sebagaimana diketahui, ketergantungan pendanaan pada sektor perbankan
Dapat menimbulkan kerentanan pada stabilitas sistem keuangan.
Demikianlah kilas balik kegiatan yang dilakukan oleh Bank Indonesia selama 2015.
Seluruh kegiatan ini tidak akan berjalan baik dan lancar tanpa peran dari seluruh jajaran pendukung.
Bank Indonesia akan terus meningkatkan kinerjanya untuk mewujudkan visi menjadi bank sentral yang terbaik di regional.
Untuk Bank Indonesia yang lebih baik dan siap menyongsong 2000.